Debat perdana pemilihan Presiden dan Wakil Presiden 2019 akan segera digelar pada 17 Januari 2019.
Komisi Pemilihan Umum akan mematangkan konsep debat pada 19 Desember mendatang.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan debat Pilpres 2019 nantinya akan dilaksanakan 5 kali sejak Januari hingga April 2019.
Meski awalnya debat direncanakan akan digelar di dua kota, Jakarta dan Surabaya.
Karena beberapa pertimbangan, debat akhirnya diputuskan untuk digelar di Jakarta saja.
Dalam rapat finalisasi yang digelar pada 19 Desember nanti akan membahas terkait konsep debat, moderator hingga pengelolaan pertanyaan.
KPU sudah bertemu dengan tim kampanye nasional ya.
Kami sudah menawarkan opsinya 17 Januari, 17 Februari, 17 Maret, 30 Maret, dan 13 April.
Kemudian masing-masing tim kampanye nasional.
Sudah kembali ke tempatnya masing-masing, membahas dengan mungkin dengan paslonnya masing-masing.
Kami akan bertemu lagi tanggal 19 untuk memastikan kalau itu memang semua sudah bisa diterima.
Maka kita buat keputusannya, lalu kita tinggal jalankan saja.
Dalam kesempatan yang sama, Arief Budiman juga menyebut pemilih yang menggunakan hak pilihnya lebih dari satu kali dapat terancam hukuman pidana.
Ia juga menegaskan pemungutan suara ulang.
Bisa saja dilakukan jika terbukti adanya pemilih ganda dalam pemilihan presiden 2019.
Setiap yang sudah tercantum dalam daftar pemilih, dia akan dilayani haknya untuk menggunakan hak pilihnya.
Tetapi setiap yang tercantum di dalam daftar pemilih, dia dipastikan hanya bisa sekali menggunakan hak pilihnya.
Karena ada mekanisme satu, kalau Anda datang ke TPS, Anda akan dicek di DPT itu.
Ada nggak? Kalau ada silakan masuk.
Kedua, bukan kemudian Anda menggunakan haknya semaunya.
Anda hanya bisa menggunakan dengan surat suara yang ditandatangani oleh KPPS.
Bukan semua surat suara.
Setelah itu Anda menggunakan hak pilihnya.
Lalu tangan Anda diberi tanda dengan tinta jari-jarinya.
Jadi mekanisme itu diatur semua.